Nah Iqbal, kalau biasanya akhir pekan itu identik dengan berwisata alias jalan-jalan.
Jalan-jalan, apalagi kalau misalnya bisa sampai keluar kota begitu.
Nah, betul. Ini kita punya salah satu opsi yang bisa mungkin menarik bagi Anda.
Pulau Bintan menawarkan keindahan alam yang menawan.
Nah, Kepulauan Riau ini memiliki landscape alam yang unik seperti Telaga Biru dan juga gurun pasir busung.
Yang menjadi spot wisata favorit wisatawan.
Ternyata ada gurun juga ya di Indonesia ya.
Nah, ini kita lihat bersama.
Selamat datang di Provinsi Kepulauan Riau.
Sebuah provinsi yang terbentuk pada tahun 2002 hasil pemekaran dari Provinsi Riau.
Dari ibu kota Provinsi Tanjung Pinang, saya mengunjungi salah satu kabupatennya, yaitu Kabupaten Bintan.
Kabupaten Bintan terkenal dengan kawasan
Wisata berskala internasional.
Deretan resort mewah lengkap dengan akomodasi wisata papan atas.
Ada pula objek wisata murah meriah yang dikelola masyarakat setempat.
Cukup membayar Rp5.000, kita bisa berwisata di Telaga Biru Busung.
Spot wisata Bintan yang dibuka pada tahun 2016 ini berada di Sri Kuala Lobam, 40 km barat laut Tanjung Pinang.
Berkat inisiatif warga Busung, Telaga Biru dimanfaatkan menjadi objek wisata andalan mereka.
Bagi yang hobi foto-foto, Telaga Biru sangat menarik dijadikan objek atau latar belakang jepretan kamera.
Ada satu lagi lokasi yang menarik di Telaga Biru Pusung, namanya ini adalah Gurun Pasir.
Hampir mirip ya sama gurun yang ada di luar negeri.
Dan di sini kita nggak perlu khawatir saat menginjak bagian gundukan pasir-pasirnya karena sudah mengeras seperti batu.
Tapi juga tetap harus hati-hati, karena butiran pasir yang paling terluar di permukaannya bisa bikin kita kepleset.
Berkunjung ke gurun pasir busung akan lebih nyaman jika menggunakan topi dan sepatu.
Lokasi wisata unik ini bersebelahan dengan Telaga Biru Busung.
Karena keunikannya, tempat ini banyak dilirik wisatawan mancanegara.
Selain ikan, perairan Bintan juga menjadi habitat bagi gastropoda siput gonggong.
Terima kasih. Wow.
Asiknya kalau jalan-jalan atau berwisata ke wilayah pulau pesisir, makannya itu nggak lengkap kalau nggak makan seafood.
Tapi kalau ke Bintan, yang paling menarik itu di luar ikan, cumi atau sotong,
Satu seafood yang juga nggak boleh dilewatkan adalah ini dia. Indrayani Laksmi, Kepulauan Riau.